Seorang pria diciduk petugas Unit Perlindungan Anak dan Perempuan Polrestabes Bandung.
Setelah melakukan pencabulan terhadap puluhan bocah laki-laki di kediamannya di kawasan Jati Handap, Bandung.
Pelaku memanfaatkan profesinya sebagai guru les untuk memudahkan aksi yang dilakukannya.
DRP, pria berusia 48 tahun warga Jatihandap, Mandala Jati, Bandung ini.
Senin petang diringkus petugas Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polrestabes Bandung.
Ia ditangkap setelah melakukan pencabulan terhadap 34 bocah laki-laki yang tidak lain merupakan anak didiknya sendiri.
Aksi pencabulan yang dilakukan pelaku terbongkar setelah orang tua salah satu korban menemukan kartu memori telepon anaknya.
Yang dipenuhi dengan puluhan foto dan video aksi pencabulan yang dilakukan pelaku terhadap para korban.
Dalam melakukan aksi bejatnya, pelaku sengaja memanfaatkan waktu belajar para korban.
Di kediamannya dengan menonton film porno.
Modus yang dilakukan oleh tersangka adalah menawarkan, menginformasikan, dan juga menempel jasa guru les bagi anak-anak sekolah.
Dari mulai tingkat SD sampai dengan SMK.
Ternyata di balik itu semua, dalam perjalanannya terjadilah kasus pencabulan terhadap.
Anak didik yang mengikuti kegiatan les di rumah tersangka tersebut.
Pelaku juga sempat melakukan aksi pencabulan terhadap 6 dari 34 anak didiknya.
Yang dilakukan sejak Oktober hingga Januari.
Tidak hanya itu, pelaku juga sempat memberikan uang kepada para korban usai melakukan aksi pencabulan.
Tapi sempat kuliah di Unpad berapa tahun? Sampai semester 2.
Semester 2. Ya. Setelah dari Unpad? Ya, ngajar privat.
Privat, asalnya privat ngaji.
Yang berikutnya ya matematika terus, bahasa Inggris jarang.
Akibat perbuatannya ini, pelaku akan dijerat dengan pasal 82 Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 17 Tahun 2016.
Tentang Perlindungan Anak dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara dan denda 5 miliar rupiah.
Untuk kepentingan penyidikan, pelaku harus mendekam di balik jeruji besi Polrestabes Bandung. Humas. Ya.
Freddy Bangun, Bandung.